Informasi berikutnya, ada momen menarik, Saudara, saat Presiden Jokowi mengadakan buka bersama para Menteri Kabinet Indonesia Maju di Istana Negara Jakarta.
Ini menjadi buka puasa bersama terakhir kabinet di bawah pemerintahan Jokowi Maruf.
Buka puasa bersama Jokowi Ma'ruf dengan para menterinya digelar di Istana Negara Jakarta Kamis malam.
Jokowi terlihat duduk di bagian paling depan dan satu meja dengan Menteri Pertahanan sekaligus capres terpilih di pemilu 2024.
Selain bersama Prabowo, Jokowi juga duduk semeja bersama Wapres Ma'ruf Amin, Menko Perekonomian sekaligus Ketum Golkar Airlangga Hartarto, dan Menko Polhukam Hadi Tjahjanto.
Menteri Sosial Tri Rismaharini dan Menkumham Yasonna Laoly yang sama-sama berasal dari PDI Perjuangan tidak hadir.
Menkominfo Budi Arie sekaligus Ketua Projo bilang jangan terlalu didramatisasi.
Lagi bertugas di luar gitu. Jadi sudah pamit ke Pak Presiden dong, Pak? Kayaknya begitu. Jangan didramatisir lah kalau ada yang datang ya. Cuman maunya seru-seru aja, makin gosok makin sip kayaknya nih.
Kecamatan Rumbai, Pekanbaru pada Senin dini hari.
Sempat dikira aksi begal, ternyata pelaku adalah debt collector.
Yang diduga akan menarik kendaraan korban.
Namun setelah berkoordinasi dengan korban,
Kasus ini akhirnya berujung damai.
Memang benar, yang bersangkutan memang mitra leasing.
Namun yang bersangkutan pada saat bertugas.
Tidak dilengkapi surat tugasnya ya.
Jadi karena korban juga tidak membuat laporan.
Maka kami lakukan pembinaan dengan membuat surat pernyataan.
Tidak mengulangi perbuatan yang sama dan mengklarifikasi.
Serta melakukan permohonan maaf terhadap korban.